Kemarin Bapak kantor JE nggak?
Soalnya kata kemarin Bapak nyariin saya dan Bapak nungguin saya di mobil.
Saya kata ada yang pengen Bapak sampaikan.
Kamu ada-ada aja.
Orang saya masih ada di Ciamis.
Terus kenapa resepsionis ngomong kayak gitu ya?
Udahlah, Win.
Bapak mau ganti baju dulu.
Grogi nih mau ketemu sama calon besan.
Ini hari terakhir, Milo.
Ini hari terakhir buat kita berdua bernafas.
Selanjutnya, kita akan sama-sama terbang ke surga.
Meninggalkan Julie yang hidup menderita karena calon suaminya yang mati.
Mudah-mudahan gak ada orang di dalam kamarnya.
Supaya gue bisa naruh bajunya Milo.
Aku bangga sama calon istri aku.
Aku bisa kayak gini kan juga berkat kamu, sayang.
Nah, itulah gunanya hubungan.
Harus saling mendukung supaya terjadi hubungan yang baik.
Maaf, Mbak.
Ruang gantinya Pak Milo di mana ya?
Oke, terima kasih.
Kamu pasti akan menjadi yang paling cantik malam ini.
Dan kamu jadi yang paling ganteng.
Berarti kita emang pasangan serasi.
Ya kan? Ya kan?
iya emang gitu ya
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Kan?
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah

Iya, tapi yang mau aku omongin itu.
Kamu kali yang aneh.
Kok mau ngomong aja susah banget?
Udah, kamu kasih tau aja.
Aku siap menjadi pendengar yang baik untuk kamu.
Aku masih kepikiran soal Mbak Alia, Mil.
Aku pengen banget maafin dia.
Maksud kamu supaya dia terbebas dari kejahatannya selama ini?
Iya, tapi kan dia melakukan itu semua.
Juga karena dia cinta mati sama kamu, Mil.
Juli, udah deh, Juli.
Please ya.
Aku lagi nggak mau bahas soal ini.
Kalau nanti kita memulai hidup baru.
Aku nggak mau memulainya dengan kutukan.
Aku mau memulainya dengan baik-baik.
Dan dengan penuh berkah.
Aku setuju sama pikiran kamu itu.
Ya emang kita harus selalu pikir positif.
Karena kita nggak pernah tahu.
Alia tuh mau ngapain kita lagi?
Dan aku yakin dia nggak akan tinggal diam.
Dia pasti sedang merencanakan sesuatu.
Dan kalaupun Alia dihukum,
Itu bukan karena kita dendam sama dia.
Tapi itu akibat dari kejahatannya dia selama ini.
Tadi yang antar baju Pak Milo sudah datang.
Dan katanya langsung diantar ke kamarnya Pak Milo, Bu.
Kok kayak ada orang lain ya di kamar ini?
Kok kayak ada orang lain ya di kamar ini?
Kamu jangan parno gitu dong, Jul.
Di sini nggak ada siapa-siapa kok.
Udah deh, pokoknya selama masih ada aku di samping kamu,
Kamu tuh pasti aman.
Makanya jangan jauh-jauh dari aku.
Semua tamu undangan sudah pada hadir, Bu.
Yaudah, saya turun bentar lagi ya.
Ya udah, saya turun sekarang deh kalau gitu ya.
Mel, aku ketemu sama Wina dulu ya.
Juli, Juli, bentar.
kamu siap siap oke